Pisau yang digunakan tersangka Kuat Ma'ruf di Magelang menjadi barang bukti yang terungkap.
Dalam rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat di rumah dinas Ferdy Sambo.
Di Jalan Duren 3, Jakarta Selatan.
Hal ini disampaikan oleh Dirtipidum Bareskrim Polri, Andi Rian Jayadi.
Saat konferensi pers setelah rekonstruksi selesai dilakukan Selasa sore.
Pisau yang dibawa oleh saudara Kuat dari Magelang.
Itu yang pada saat kejadian ada di Magelang, ada peristiwa sehingga itu digunakan oleh Kuat.